Untuk memperbarui informasi seputar mudik Lebaran hari kedua,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Aulia Wardani.
Di kantor Jasa Marga Cikampek, Jawa Barat.
Selamat siang Aulia, bagaimana pantauan arus lalu lintas di sana?
Baik, selamat siang Rizky.
Memang pada hari ini 23 April 2023 yang juga jatuh sebagai hari kedua dari Lebaran Idul Fitri.
Ini arus lalu lintas di ruas jalan tol Jakarta Cikampek masih terpantau ramai lancar.
Dan memang seperti yang kita ketahui, setelah melewati puncak arus mudik pada tanggal 18 hingga 19 April lalu,
Ini jumlah volume kendaraan yang melewati gerbang tol Cikampek Utama ini terus menurun.
Meski memang Rizky di hari kemarin atau yang bertepatan juga dengan Hari Raya Idul Fitri,
Sempat terjadi sedikit lonjakan terkait dengan volume kendaraan yang memasuki gerbang tol Cikampek Utama.
Namun ini peningkatannya tidak signifikan.
Karena memang ini hanya terkait dengan beberapa pemudik saja yang memilih untuk melakukan perjalanan di hari H atau di hari Raya Idul Fitri.
Karena untuk menghindari kemacetan.
Karena seperti yang kita ketahui memang baik itu dari pihak Jasa Marga, kepolisian maupun pemerintah juga sudah menghimbau.
Bahwa nantinya di tanggal 19 itu akan menjadi puncak arus mudik.
Maka dari itu beberapa masyarakat yang mengetahui informasi terkait hal tersebut.
Memilih untuk menunda mudik dan melakukannya di hari raya Lebaran.
Dan setelah terjadi di tanggal 22 kemarin memang terjadi sedikit rekayasa lalu lintas.
Atau adanya rekayasa lalu lintas terkait dengan kepadatan yang baru saja terjadi itu.
Yaitu kontraflow.
Namun berbeda dengan kontraflow ataupun rekayasa lalu lintas lainnya.
Seperti one way yang telah diberlakukan pada saat puncak arus mudik.
Terkait dengan kontraflow saat ini hanya diberlakukan di kilometer 47 Karawang hingga ke kilometer 57.
Atau tepatnya di res area kilometer 57 Tol Jakarta Cikampek.
Karena memang rest area tersebutlah tempat pusat kepadatan yang terjadi pada kemarin.
Maka di situlah kontraflow ini diberlakukan.
Dan untuk di ruas jalan tol setelah melewati gerbang tol Cikampek Utama.
Ini tidak adanya lagi rekayasa lalu lintas seperti yang sebelumnya terjadi.
Yaitu rekayasa lalu lintas one way.
Dan memang prediksinya ini arus lalu lintas akan terus melandai.
Hingga nanti di tanggal 25 atau sekitar 2 hari lagi.
Kita akan menyambut bersama-sama arus balik dari mudik 2023 ini.
Dan memang prediksinya di arus balik nanti ini akan ada lonjakan volume kendaraan yang keluar dari gerbang tol Cikampek Utama.
Terkait hal ini.
Untuk rekayasa lalu lintas yang akan terjadi.
Ini sifatnya memang dari awal itu situasional.
Di mana kepolisian dan juga Jasa Marga nantinya akan melihat terkait kondisi lalu lintas.
Jadi tidak ada rencana terkait dengan apa rekayasa lalu lintas yang akan diberlakukan nantinya.
Namun nantinya akan terjadi secara situasional.
Maka dari itu masyarakat dihimbau untuk selalu mengupdate terkait informasi rencana rekayasa lalu lintas.
Melalui beberapa laman Instagram.
Dari kepolisian dan juga Jasa Marga.
Karena di situ sudah dibagikan juga terkait dengan rencana rekayasa lalu lintas.
Agar nanti memudahkan masyarakat atau para pemudik yang ingin kembali ke Jakarta.
Dan selain itu juga dihimbau untuk para pemudik yang ingin kembali.
Namun juga mungkin khawatir terkait lonjakan arus balik ini akan menimbulkan kemacetan yang luar biasa.
Ini bisa saja untuk mengundur terkait dengan kepulangannya.
Untuk memilih tanggal-tanggal yang sudah di luar dari prediksi puncak arus mudik.
Jadi prediksi puncak arus.
Balik maksud saya itu akan terjadi pada tanggal 25 hingga tanggal 27.
Sehingga jika para pemudik ini ingin kembali ke Jakarta bisa memilih di tanggal 27 hingga tanggal 29.
Selain memang nantinya arus lalu lintas akan lebih melandai.
Dan juga mungkin akan terjadi rekayasa lalu lintas itu tidak terlalu banyak.
Namun juga di tanggal segitu, di tanggal 27 hingga tanggal 29.
Pihak Jasa Marga juga akan menyediakan yang namanya diskon tarif tol kembali.
Jadi diskon tarif tol ini sudah di.
Sediakan pada awal atau sebelum puncak arus mudik.
Dan akan disediakan kembali setelah puncak arus balik.
Karena ini untuk salah satu upaya dari Jasa Marga juga untuk mendistribusikan arus lalu lintas.
Agar tidak terjadi kepadatan memang di tanggal-tanggal yang sudah diprediksi.
Baik, Aulia Wardani melaporkan dari Cikampek.
Terima kasih atas laporan Anda, selamat kembali bertugas.